Nah, kan mau ke Jogja tuh, Obama tuh tanggal 28. Mungkin ada Obama bisa datang nih ke salah satu objek wisata yang satu ini sebagai kota tujuan wisata utama di Indonesia.
Yogyakarta selalu menawarkan wahana wisata baru bagi para pelancong.
Dan kini ada wisata, wahana wisata yang ditawarkan adalah wahana wisata malam hari.
Wahana baru ini sangat cocok untuk Anda yang hobi bersuah foto.
Inilah Light Festival Spektakuler, sebuah wahana wisata malam di Sleman, Yogyakarta.
Sejak dibuka pertengahan Juni, wahana yang terdiri dari beragam lampu warna-warni ini banyak dikunjungi wisatawan.
Menurut pengelola, lampu-lampu light emitting diode atau LED ini didatangkan khusus dari Korea.
Pengunjung bisa menikmati berbagai lampu warna-warni yang dibentuk sedemikian rupa seperti terowongan dan bentuk hati.
Ada juga yang berbentuk laksana hamparan bunga-bunga.
Salah satu favorit pengunjung adalah terowongan putih atau white tunnel ini.
Bagi Reni dan Yusnita, lokasi ini adalah salah satu tempat paling baik untuk bersuah foto.
Indahnya, bagusnya lampu-lampu, kumpulan lampu-lampu dibuat bentuk-bentuk kayak gua-gua dan banyak-banyak sih sebenarnya.
Jadi kelihatan bagus, ada warna-warni lampu kayak gitu.
Wahana wisata ini berdiri di tanah seluas 1,2 hektar dan menjadi salah satu wahana dari objek wisata Sindukusuma Edu Park.
Untuk menikmati light festival spektakuler ini, Anda harus merogoh kocek sebesar Rp45.000.
Tarif ini termasuk gratis bermain di dua wahana, yaitu kereta yang mengelilingi Light Festival spektakuler dan juga kursi terbang.
Namun bila ingin bermain wahana lain, wisatawan dikenai tarif terusan sebesar Rp100.000.
Kesempatan ini pun tidak disia-siakan oleh Dinda.
Dan kedua temannya.
Tak berbeda dengan pengunjung lainnya, bersuah foto dan mengunggah ke media sosial menjadi tujuan utama mereka.
Ya di sini sih bisa naik kereta ya, jadinya enak, kita nggak perlu jalan.
Luas banget kan ini, jadi kita nggak perlu jalan, nggak capek.
Dalam masa libur Lebaran kali ini, pengelola berencana menambah hiburan baru.
Berupa penampilan berbagai kostum karnaval dan badut sirkus.
Penampilan ini bisa dinikmati mulai hari kedua Lebaran hingga akhir Juni.
Memang yang kita sasar anak-anak muda karena memang nggak kita pungkiri bahwa kekuatan selfie itu bisa merubah satu tempat yang biasa aja jadi sangat viral.
Kemudian kenapa kita juga install seperti ini, karena selain anak muda yang kita sasar juga keluarga.
Dan memang temanya kebetulan untuk yang awal.
Periode awal kita install ini adalah berbau romantis dan love.
Selain bersuah foto, sebuah sudut yang menyajikan efek salju dari buih sabun juga menjadi favorit pengunjung.
Di sini mereka bisa merasa seakan sedang diguyur salju.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.